CT Arsa Foundation membekali para relawannya dengan latihan khusus sebelum terjun ke medan darurat.
Relawan akan dibekali pelatihan sebelum diberangkatkan ke lokasi rawan bencana 12 November mendatang.
Tim relawan CT Arsa Foundation dibagi menjadi dua.
Tim Pijar atau Pi Mengajar yang terdiri dari 5 orang calon relawan mengajar.
Dan 10 orang penyelamat dari tim Taruma Tanggap Darurat Jayatama.
Sabtu dini hari di markas Komando Pasukan Marinir 1 Marunda, Jakarta Utara.
Para relawan dibekali pelatihan pendadakan, simulasi dengan cara dibangunkan secara tiba-tiba.
Siap untuk ke lokasi kejadian jika sewaktu-waktu ada bencana.
Gunanya adalah kami di sini membekali ilmu-ilmu di lapangan yang nantinya berguna bagi mereka.
Pada saat.
Melaksanakan tugas di lapangan.
Sofi Soliha, salah satu tim Pijar yang berasal dari Bandung mengungkapkan,
Ini bukan pertama kalinya ia mengikuti pelatihan. Siap, gerak.
Di pelatihan kali ini, ia mengaku bisa lebih disiplin dan ingin menerapkannya saat ia mengabdi mengajar di pelosok Indonesia.
Saya ingin ilmu ini bisa diterapkan kepada masyarakat, bisa berguna di masyarakat. Siap.
Bisa memberikan pendidikan generasi terbaru untuk siswa-siswa saya nanti.
Mengenai pendidikan yang sedang saya jalani agar sama pahamnya.
Mengertinya dan menularkan semangat kerelawanan untuk mengabdi.
Relawan lainnya, Wakijo yang menjadi komandan tim Taruma mengatakan.
Usai pelatihan, tim Taruma siap mengabdi pada masyarakat saat terjadi bencana.
Saya sih nggak muluk-muluk, Mbak. Kami pada saat CT Arsa bergerak.
Seluruh relawan yang ada memang sudah diyakini.
Mampu untuk melakukan tugas tersebut secara baik, secara terstruktur.
Sehingga apa yang menjadi pencapaian daripada visi misinya CT Arsa terpenuhi.
Para relawan dilatih sebelum diberangkatkan ke beberapa lokasi rawan bencana tanggal 12 November mendatang.
Lokasi tersebut antara lain Nirwana Amfoang Timur NTT.
Gama Amfoang Selatan NTT, Redameter Sumba Barat Daya NTT, Cirayam Sukabumi,
Dan Kampung Beting Muara Gembong, Jakarta.
CT Arsa Foundation dan CNN Indonesia adalah lembaga.